Saya harus kejar mobil Bu Andin.
Tadi Uya dan Boim.
Masa dia nggak tahu?
Kalau Bu Andin mau ke mana.
Dan gak biasanya mereka jawab seperti itu.
Ini pasti ada yang disembunyiin.
Ya, semoga aja.
Bu Andin dan keluarga Pondok Pelita. Yang ada di
Bisa ngebela kamu. Karena sifat kamu yang selalu sok polos. Aku gak suka sama semua hal yang kamu lakuin. Karena itu aku ngelakuinnya dengan sengaja. Sekarang kamu udah tahu kan tujuan aku apa?
Jadi sekarang kamu mau apa?
Mau kasih tahu Sal.
Biar aku sama Sal putus.
Kamu pasti seneng banget kan?
Kalau aku sama Sal putus.
Biar Sal bisa buat kamu.
Bilangnya mau nungguin suami kamu yang hilang.
Kalau kamu sama Sal tuh cuma saudara.
Pura-pura nggak tahu kalau kamu tuh duri dalam hubungan aku sama Sal.
Kamu tuh bener-bener munafik, tau gak?
Kamu nampar aku.
ya baik bu
Baik, Bu.
Gak jadi mau tampar saya?
Oh, mau ditampar?
Tadi saya pengen nampar Anda soalnya.
Tapi masalahnya saya masih punya akal sehat sih.
Dan saya juga tidak mau mengotori tangan saya.
Cuma yang lebih saya bingung.
Model seperti Anda yang terkenal ini masih insecure.

Kata-katain aja saya terus.
Saya juga gak masalah kok.
Dan saya juga senang kok dengan kejujuran Anda.
Dan asal kamu tahu ya.
Saya tidak akan melaporkan masalah ini ke.

dan asalkan kamu tau ya
Menunjuk saya munafik.
Masih ada empat jari yang menunjuk diri Anda sendiri.
Gak usah pakai quote sok bijak.
Kamu udah jalan ke pengadilan kan?
Kalau kamu sama keluarga kamu tuh aman.
Aku tuh udah tahu semua cerita soal Ricky.
Kamu sih yakin itu?
Ricky gak punya rencana lain buat kamu di pengadilan.
Kalau bukan aku yang ngebuka topeng sok polos kamu, pasti ada orang lain yang ngelakuin.
Sebentar lagi kamu akan berangkat ke pengadilan.
Tenang aja, bro.
Gak usah takut.
Gak usah panik.
Yang lo udah buat dulu, itu jauh lebih menakutkan daripada sidang.
Jadi, lu gak usah takut.
Tadi ada orang yang busuk gua.
Tapi gue ada titip kok. Surat lo buat mereka.
Nggak, perasaan gue gak ada nitip apa-apa.
Lo tenang aja.
Yang penting sekarang lu nggak usah tegang.
gak usah panik
gak usah takut
gak usah panik
Gak usah takut.
Kalau di luar sana.
Karena ulah dia.
Saya mendekam di sini.
Di luar sana akan ada orang.
Yang bergerak buat menghancurkan Elsa.
Semua bisa dikontrol.
Semua bisa diatur.
Meskipun saya ada di dalam penjara.
Dia bilang meski Elsa selamat.
Tapi dia punya kaki tangan di luar sana.
Dan hari ini dua putri saya.
Andin dan Elsa.
Dua-duanya akan jadi saksi di persidangan Ricky.
Semoga anak-anakku kau berikan perlindungan ya Allah.
Aku coba telepon Andin deh.
Kok gak diangkat?
Ini kenapa belum berangkat sekolah?
Tadi sekolah nelfon ngasih tahu kalau kelas 1 diliburkan dulu.
Karena guru-gurunya mau seminar.
Kenapa dadakan ya?
Kebiasaan deh di sekolahnya Rena.
Nanti oma ngomong deh, gak boleh dadakan kayak gitu ya.
Kamu baru tahu masa dari suster.
Terus seneng dong di rumah nggak sekolah.
Gak seneng, Oma.
Enakan sekolah.
Dan bisa main sama mereka.
Iya, emang paling enak tuh paling bener sekolah.
Libur di rumah cuman on the weekend.
Makanya saya ajak main aja.
Ada dia.
Ntar main di luar juga.
Main sepeda kayak main apa ya.
Eh, sebentar, sebentar, sebentar.
Assalamualaikum, Bu Rosa.
Waalaikumsalam Pak Surya.
Saya semalam dengar dari Andin.
Kalau hari ini Andin diminta jadi saksi dalam persidangan Ricky.
Ya betul, hari ini sidangnya Ricky.
Apa Andin sudah berangkat?
Sudah berangkat dari rumah sih sudah ya.
Tapi nggak langsung ke pengadilan.
Dia mau mampir ke psikolog dulu, Pak.
Jadi Sienna, pacarnya Sal, itu sudah menjanjikan seorang psikolog untuk ya second opinion lah buat si Andin itu.
Dan pengadilannya siang kan ya, Pak, ya?
Iya betul, Bu.
Apa Andin pergi dengan Riza?
Kebetulan enggak, Pak.
Karena Andin bilang katanya Riza untuk jaga di rumah aja.
Kebetulan Rena kan gak sekolah.
Jadi Andin hanya pergi dengan driver.
Jujur saya agak sedikit khawatir, Bu.
Hari ini kan Andin dan Elsa diminta untuk jadi saksi di persidangan Ricky.
Dan waktu terakhir saya ketemu dengan Ricky.
Ricky sempat mengancam.
Mengancam seperti apa, Pak?
Dia bilang dia punya kaki tangan di mana-mana.
Meskipun dia di penjara, dia masih tetap bisa bebas.
Kemarin waktu Elsa hilang, saya juga agak sedikit panik.
Tapi mengingat ini Ricky.
Saya rasa ada bagusnya kita harus waspada.
Ketakutan Pak Surya beralasan sih.
Dan ini juga membuat saya jadi agak khawatir sih.
Nggak agak sih.
Saya juga ikutan khawatir, Pak.
Karena kan memang di sini juga di Pondok Pelita ada Rena, ada Askara.
Dan ya Allah.
Kita mesti waspada sih sama Ricky, Pak.
Langsung ke pengadilan ya. Ya, baik, Bu. Kok emosi Sienna?
Bisa segitunya.
Jadi ternyata.
Sejak pertama ketemu.
Rena sudah tidak nyaman.
Berpikir kalau aku.

Ini Sienna yang aku cerita. Hai Sienna, Andin. Sienna. Akhirnya ketemu juga.
Ya juga ya, Sienna kelihatan banget gak nyaman waktu pertama ketemu aku. Maaf ya Sienna kalau.
Aku membuat kamu menjadi tidak nyaman karena kedekatan aku, anak-anak, dan keluarga ini sama.
Sal. Tapi aku yakin Sal itu laki-laki yang baik dan sangat setia sama kamu. Aku yakin keraguan.
Kamu sama Sal gak akan terbukti kok. Sal itu aku anggap sebagai saudaranya suami aku aja.
Pada waktu itu aku udah jelasin ke Sienna kalau aku tuh gak punya perasaan apa pun sama Sal.
Tapi kenapa Sienna masih sedemikian bencinya ya? Bahkan dia merekomendasikan seorang psikolog.
Tapi tidak mau kasih tahu siapa namanya. Tujuannya apa?
Luar biasa kebencian Sienna sama aku ya. Tapi yang paling aku ingat, Gak usah pakai quote so bijak.
Kamu di jalan ke pengadilan kan? Yakin kalau kamu sama keluarga kamu tuh aman? Aku tuh udah.
Tahu semua cerita soal Ricky. Kamu masih yakin itu? Ricky nggak punya rencana lain buat kamu di pengadilan?
Apa iya yang dibilang Sienna? Emang Ricky bisa merencanakan apa lagi? Kan dia sudah di penjara.
Assalamualaikum, Ma. Waalaikumsalam, Din.
Are you okay, Ma? Ya, Mama terus terang agak khawatir. Jadi kamu nanti di pengadilan hati-hati ya. Terus on the
Mau jalan ke pengadilan. Siap nggak siap kan juga aku harus ketemu sama dia. Jadi Din, mama nih.
Bukan cuman khawatir, tapi Mama, I'm a bit afraid. Mama agak sedikit takut dan was-was. Tadi Papa.
Kamu, Pak Surya telepon dan cerita ke Mama kalau Ricky itu mengancam. Dia bilang katanya dia punya.
Kaki tangan di luar penjara yang bisa bergerak atas perintah dan kemauan Ricky untuk melakukan.
Apa pun. Iya, Ma. Pokoknya aku selalu berhati-hati kok. Ya, jadi Mama berpikir gimana kalau Mama.
Akan bawa anak-anak juga Mirna sama Kiki untuk ngungsi ke villa karena I think kalau Ricky mau.
Berbuat jahat, mencari anak-anak atau mencelakakan keluarga kita, tempat pertama yang dicari dia adalah.
Pondok Pelita. So I think it's better for us to go to villa, ya. Ya udah, kalau memang itu memang.
Keputusan mama yang terbaik untuk bawa anak-anak ke sana biar tambah lebih aman, mama ke sana aja.
Terus kalau kamu gimana, Mama? Nggak apa-apa, minta Sal untuk jagain kamu dulu. Is that okay?
Kamu keberatan? Enggak usah. Jangan minta tolong sama Sal. Ya udah kalau.
Me, kamu akan oke, akan baik-baik saja. Kamu jaga diri kamu, ya. Kamu minta itu driver kamu untuk selalu.
Mengawal ya. Ya, pokoknya apa pun itu mama jangan minta ya bantuan sama Sal. Aku tidak mau ada kesalahpahaman. Ya udah. Terus gimana?
Lebih bagus daripada psikolog kita.
Enggak, aku nggak jadi ke sana, mah.
Oh, nggak jadi? Kenapa?
Pokoknya ceritanya panjang.
Nanti aku ceritain ya.
Kasus dia alergi lah.
Terus ini itu minum keasinan.
Pasti dia punya maksud tertentu.
Ya, anyway, ya mama gak akan cerita ke Sal deh.
Kamu ceritanya ke mama ya, mama penasaran sih sebenarnya.
Apa yang direncanakan sama Sienna.
Oke gini, ternyata Sienna punya niatan yang lain, Ma.
Dan aku gak tahu.
Makanya aku nggak jadi ke sana.
Pokoknya makanya mama sekarang jangan minta tolong sama Sal.
Aku tidak mau ada kesalahpahaman lagi nantinya.
Tapi ini sebenarnya ada apa sih ini semuanya?
Selain daripada rasa cemburu itu pasti ada sesuatu deh.
Pokoknya nanti aku jelasin.
Mungkin firasat papa mungkin ada benernya juga.
Makanya sekarang aku lagi mau ke pengadilan aja dulu.
Aku mau ketemu sama dia.
Kamu hati-hati terus apa pun yang terjadi.
Di mana pun kamu berkabar sama mama.
Yakin kamu gak mau dikawal?
Mama bisa kirim Riza atau anak buahnya.
Pokoknya gini aja, supaya mama tidak khawatir.
Nanti aku bakal share log sama aku bakal update terus kegiatan aku.
Biar mama gak kepikiran terus.
Oke, Mama tunggu ya.
Siap siap dulu deh.
Gue masih penasaran.
Apa maksud omongan Agus tadi?
Lo gak usah gugup. Lo gak usah panik.
Dan lo gak usah takut.
Karena lo udah nyelamatin nyawa gue.
Dan gue janji, sakit hati lo bakal terobati.
Gue memang sekarang di dalam.
Tapi orang-orang gua di luar banyak.
Jadi lo tenang aja, lo gak usah khawatir.
Maksudnya lo mau bantuin gue?
Waktu gue manggil petugas buat nyelamatin lo.
Waktu lo kena serangan jantung.
Gue bukan tipikal orang yang nggak tahu balas budi.
Atau nggak tahu terima kasih.
Gue pasti ingat itu.
Lu jangan panik.
Semua bakalan beres.
Kita belum kenalan.
Lo pernah dengar nama Rimba?
Agus Rimba, siapa dia?
Kenapa dia mau balas budi ke gue?
Hanya karena gue manggilin petugas waktu dia anfal.
Kayaknya dia bukan orang sembarangan deh.
Jadi punya kekuatan apa dia?
Jadi nggak bisa searching deh gue.
Buat cari namanya di internet.
Pak, saya boleh minjem handphone nggak, Pak?
Saya mau ngecek informasi.
Kamu kan tahanan.
Yaudah, kalau misalnya nggak boleh, saya boleh nanya.
Yang satu sel sama saya.
Hebat juga ya Andin.
Dia masih bisa tetap tenang kayak gitu.
Tapi muka sok polosnya itu loh.
Bikin kesel banget sih.
Gue gak jadi bayar lo buat jadi psikolog ya.
Ya ngapain gue bayar, orang rencana aja.
Nggak jadi, udah batal.
Terus karena lo udah siap-siap.
Lo udah ready buat acting, gue harus tetap bayar lo.
Sekarang yang gue pikirin cuman Sal.
Apa benar Andin gak akan kasih tahu sama Sal?
Bisa aja kan dia ngomong kayak gitu, tapi ternyata di belakang.
Dia malah sok polos lagi terus playing victim.
Tuh kan, Sal.
Jangan-jangan Andin udah kasih tahu lagi.
Aduh, kalau Sal pasti marah banget ya sama aku.
Kalau sampai Sal mutusin aku gimana ya?
Kalau sampai Sal mutusin aku gara-gara ini.
Kamu udah di psikolog belum sama Andin?
Jadi gini, nanti kalau kamu udah beres di sana.
Kamu langsung temenin Andin aja ya ke pengadilan.
Nanti kita ketemu di sana.
Kita harus kasih support buat Andin.
Berarti bener, Andin tuh gak ngadu ke Sal.
Atau mungkin belum sih.
Mungkin dia juga masih shock.
Kamu denger kan?
Sal, Andin nurunin aku di jalan.
Andin nurunin kamu di jalan.
Tadi kan Andi nanya sama aku, psikolognya itu siapa.
Terus aku tuh udah jawab.
Tapi dia kayak gak percaya sama aku, Sal.
Dia malah nuduh-nuduh aku kalau aku tuh mau aneh-anehin dia.
Terus sekarang aku ditinggal di tengah jalan.
Tapi kamu baik-baik aja kan?
Aku tuh masih shock banget karena diturunin di tengah jalan.
Jadi kayaknya nggak dulu deh. Aku nggak mau nemenin Andin ke persidangan.
oh ini udah beres

Aku bener-bener masih kaget karena dia tadi ngebentak aku, Sal.
Kamu di mana sekarang? Biar aku jemput ya.
Aduh, kalau sampai Sal nyamperin gue, dia pasti bakal nanyain kronologisnya.
Tapi kalau dia nggak ke sini jemput gue, dia malah bakal ke persidangannya Andin.
Kira-kira apa lagi rencana Ricky?
Ya dia sih memang di penjara dan pasti dalam pengawalan ketat.
Tapi kalau dia benar-benar punya kaki tangan yang bisa dia gerakkan dari dalam sel.
Ya Allah, tolong keluargaku ya Allah.
Ada apa ini pagi-pagi udah langsung meluk mama aja?
Ada yang mau nyusul nih, Mama. Mau gendong.
Mau gendong mama, mau Sini, sini.
Mau peluk Mama.
Mas Boy nggak kenapa-kenapa. Caca, caca.
Mbak Andin seneng ya ngeliat anak-anak.
Udah siap nih.
Ini lagi pada ngapain?
Mamanya udah dipeluk-peluk nih.
Oh, pasti kangen ya sama mamanya.
Udah kangen mamanya.
Oh, lo lo.
Makan? Oh, belum makan.
Nanti makan ya. Kenyang.
Semangatnya mama nih.
Obatnya mau, vitaminnya.
Kamu kok pelukan berdua?
Apakah semua pelukan tadi?
Apakah itu menjadi pelukan terakhir?
Semuanya harus baik-baik aja.
Itu kan mobil di belakang nabrak kita, Bu.
Udah biarin aja, biarin.
Jalan aja terus ya.
Gak usah dipeduliin.
Ya, baik, Bu.
Kalau ada yang mencurigakan.
Langsung aja jalannya.
Pokoknya kita harus sampai ke pengadilan.
Jangan sampai kita telat.
Untuk masalah mobil udah biarin aja.
Nanti bisa diasuransi.
Ya, Bu, siap.
Aku harus samperin Sienna deh.
Hal sefrontal itu sama Sienna.
Aku bukannya nggak percaya Sienna.
Rasa rasanya itu bukan karakter Andin deh.
Dia pasti bisa selalu bersikap tenang.
Ini berarti aku harus samperin Sienna dulu.
Masalah ini pasti bisa diselesaikan.
Yang koper besar udah di mobil ya?
Udah semuanya ya.
Ini yang Rena sama Askara aja ya.
Ya Bu, semuanya tinggal masukin ke.
Ya Boim, kita mau pergi ke suatu tempat.
Jadi kalian berdua harus tetap waspada di depan ya.
Jaga rumah ini dengan baik.
Kalau ada yang nanya ke mana kita pergi.
Saya maupun Andin ditanya pergi ke mana.
Kecuali keluarga yang kita kenal seperti Pak Surya, Bu Sarah.
Tapi itu juga persetujuan saya dulu.
Jadi kamu kalau ada apa-apa.
Ya, perketat penjagaan.
Apa anak buah saya perlu standby depan rumah, Bu?
Perlu nggak ya?
Nggak usah deh.
Dan saya minta tolong kamu jangan kasih tahu anak buah kamu.
Ke mana kita pergi, ya.
Oma, kita mau ke mana?
Ada deh sayang.
Kita mau pergi ke suatu tempat yang menyenangkan.
Nanti Rena di sana main-main sama suster.
Main sama adik Askara.
Ya udah oke, pinter banget sih nurut udah yuk.
Kita jalan sekarang ya. Koper besar udah.
Koper besar udah masuk ke mobil ya. Ini ya. Oke. Yuk, let's go, let's go. Yuk. Pah, Ma. Aku takut deh. Aku takut kalau aku jadi.
Jadi ikut keseret ke kasusnya Ricky. Insya Allah enggak, Sa. Dan mudah-mudahan juga di pengadilan.
Biar Ricky punya kaki tangan. Aku harus pastikan Elsa dan Andin aman.
Kalau aku sampaikan ke mereka.
Istri dan anakku makin khawatir.
Dan makin ketakutan ya Allah.
Kumohon jagalah keluargaku ya Allah.
Telepon dari siapa, Sa?
Gak tau nih mah.
Nomornya nggak dikenal.
Semoga itu bukan telepon yang aneh-aneh.
Kalau kamu nggak kenal nomornya.
Kamu ragu-ragu untuk menjawab.
Nggak usah dijawab ya.
Aku juga takut.
takut ini orangnya
Orang suruhannya Ricky.
Ternyata Elsa juga punya dugaan yang sama dengan aku.
Kalau ini bisa jadi Ricky yang sudah menempatkan orang-orangnya.
Untuk mengacaukan persidangan hari ini.
Ya, siapa aja.
yang nunggu semuanya
Begitu? Emang lu pikir lu duangan?
Gue juga takut.
Ya Allah, kenapa sih orang-orang jahat itu?
Nggak pada kabur aja dari muka bumi ini ya Allah.
Iya ya Allah, saya juga kesel.
Im?
Pak Randy.
Tadi saya papasan sama mobilnya Bu Andin di jalan.
Saya sama Boim nggak tahu, Pak.
Nggak dikasih tahu gitu?
Kok sikap mereka aneh gini sih?
Ada apa ya?
Dan feeling saya juga gak enak.
Yaudah kalau gitu saya pamit lagi ya.
Saya harus kejar mobil Bu Andin.
Karena ini sangat aneh.
Tadi Uya dan Boim, masa dia nggak tahu kalau Bu Andin mau ke mana?
Dan gak biasanya mereka jawab seperti itu.
Ini pasti ada yang disembunyiin.
Ya, semoga aja Bu Andin dan keluarga Pondok Pelita kenapa-napa.
Saya makin kejar mereka, mereka makin cepet sih.
Iya, saya baru ingat kalau.
Kalau sekarang ini saya pakai mobil kantor.
Ya mungkin mereka ngenalin saya.
Karena mobil saya masih di bengkel.
Mama jadi serba salah, Din.
Harusnya mama mendampingi kamu.
Bu, Mbak Mirna, emang dari tadi Kiki perhatiin tuh mobil belakang ngikutin mobil kita deh kayaknya.
Iya Bu, dari tadi saya juga udah sadar Bu, kalau ada mobil yang mengikuti dan mengejar.
Saya takut keluarga jadi panik, Bu.
Yaudah, gini aja, tetap tenang.